Pada Minggu pagi, warga Buleleng, Bali dikejutkan suara dentuman keras yang terdengar hampir di seluruh Bali.
BMKG Wilayah 3 Denpasar menjelaskan, menurut observer Pusat Gempa Bumi Regional 3 BMKG Denpasar,
Suara tersebut juga terdeteksi pada sensor milik BMKG.
Namun dari hasil pantauan, sinyal tersebut bukan merupakan sinyal seismik gempa bumi.
Karena hanya terekam dalam satu sensor dari tiga sensor terdekat dari lokasi kejadian.
Kami memang terjadi anomali sinyal seismik, anomali sinyal pada pukul 10.27 WITA.
Setelah kami cek, sinyal tersebut bukan merupakan sinyal seismik gempa bumi.
Selain itu, anomali sinyal tersebut berdurasi sekitar 20 detik dengan kekuatan setara dengan 1,1 magnitudo.
Suara dentuman ini mengejutkan warga Buleleng karena suaranya yang terdengar keras.
Nandang Astika dan Pasar, Bali.